Kepala Dinas Perhubungan Kabupaten Lamongan membantah ambruknya jembatan bukan karena konstruksi yang rapuh.
Namun melainkan karena jembatan kelebihan beban.
Kepolisian daerah Jawa Timur saat ini tengah menyelidiki ambruknya jembatan Babat Widang.
Yang merupakan tanggung jawab pemerintah pusat.
Ambruknya jembatan Babat Widang yang menghubungkan Lamongan Tuban.
Membuat Dinas Perhubungan Kabupaten Lamongan angkat bicara.
Dinas Perhubungan setempat menyatakan bukan karena faktor usia jembatan yang dibangun sejak 1983 tersebut ambruk.
Melainkan faktor teknis karena jembatan kelebihan beban.
Hal ini terlihat dari ukuran jembatan Babat Widang yang masuk sebagai jembatan kelas 1.
Di mana hanya mampu dilewati kendaraan roda 4 maupun 2 dengan tonase 10 hingga 13 ton.
Namun kenyataannya justru sebaliknya.
Tapi jembatan ini secara rutin dilakukan pemeliharaan.
Kenyataan seperti ini gimana, Pak?
Nah, ini yang di luar adalah keadaan force majeure, di luar prediksi kita.
Kalau penyebabnya karena memang berat.
Saya secara realitas melihat kondisi sekarang ini, itulah karena tonase kendaraan.
Sementara, Kepolisian Daerah Jawa Timur akan melakukan investigasi terkait penyebab ambruknya jembatan Widang.
Polisi akan melakukan pemeriksaan mulai dari beban muatan atau tonase.
Hingga konstruksi jembatan yang sudah termakan usia.
Harapan saya mudah-mudahan tadi dipercepat untuk dibenahin, untuk bisa difungsikan, gitu loh.
Karena ini tidak lama lagi ada alur mudik dan arus balik.
Itu harapan kita.
Selain itu, polisi juga tengah fokus pada evakuasi tiga kendaraan yang tenggelam di dalam Sungai Bengawan Solo.
Dengan berkoordinasi dengan sejumlah pihak.
Peristiwa ambruknya jembatan Babat Widang sendiri.
Telah menewaskan satu orang, yakni sopir truk tronton.
Bernama Mukhlisin, warga Benjeng, Gresik.